Tanggal 14 Februari diperingati sebagai Hari Valentine, hari yang ditunggu-tunggu bagi mereka yang menjalin hubungan asmara.
Biasanya momen ini diperingati dengan saling memberi hadiah berupa bunga dan coklat.
Rasa cinta memang identik dengan adanya hubungan asmara.
Namun sebenarnya selain bisa dibagikan kepada orang-orang terkasih, penting bagi kita untuk mencintai diri sendiri.
Konsep cinta diri sendiri atau self love memang sudah mulai sering didengar.
Menurut dokter spesialis kedokteran jiwa Dr. Zulivia Oktanida, salah satu penyebabnya adalah perubahan era digitalisasi.
Saat ini kita lebih mudah mengakses dan melihat kehidupan orang lain melalui sosial media.
Hal ini bisa membuat individu membandingkan diri dan kehidupannya dengan orang lain yang ia lihat melalui sosial media.
Membandingkan diri ini rentan membuat seseorang untuk merasa rendah diri atau insecure.
Cukup sering ya untuk anak-anak umur apalagi 20-an hampir 30 itu rasanya kadang-kadang mereka.
Kami sebagai anak umur segitu tuh kayak merasa minder dengan terutama dengan teman-teman sebaya yang lebih sukses.
Pasti pernah dong, karena pertama pasti fisik ya.
Itu udah sering banget karena kan sekarang itu lagi banyak banget ya dengar kalau misalnya beauty privilege itu pasti ada dan itu yang bikin minder banget.
Praktek self love apakah penting dan bagaimana cara melakukannya?
Penting banget sih, Kak.
Karena kalau kita nggak bisa ngehargain diri kita sendiri, gimana orang lain mau ngehargain kita gitu.
Biasanya sih lebih ngebangun rasa bersyukur dulu dalam diri.
Terus nanti aku tuh biasanya
Melakukan kegiatan kesukaan aku yang bisa bangun positif di dalam diri sih.
Dari diri sendiri kita itu bisa kita tuangkan kepada orang lain gitu.
Jadi cintai dulu diri sendiri baru kita cintai orang lain. Gitu.
Rata-rata masyarakat sepakat bahwa self love memang penting untuk dipraktekkan.
Menurut Dr. Zulivia Oktanida SPKJ,
Konsep self love selain baik dilakukan terhadap diri sendiri,
Ternyata juga sangat berdampak dalam menjalin hubungan asmara yang sehat dengan pasangan.
Seseorang yang tidak memiliki self love akan cenderung memposisikan dirinya di bawah pasangannya.
Serta rentan terjerumus ke dalam hubungan yang toksik dan abusive.
Itulah yang banyak terjadi akhir-akhir ini.
Di mana ketika kita melihat pasangan yang ada di toxic relationship,
Kok sepertinya si pasangan yang jadi korban gitu, kenapa dia tidak keluar dari relationship itu?
Kenapa dia nggak putus, dia nggak berpisah? Kenapa dia bertahan dengan relasi yang abusive?
Karena dia nggak
Mempraktikkan self love.
Dia nggak merasa dirinya cukup layak untuk dihargai, diprioritaskan, diperjuangkan.
Jadi dia merasa nggak punya kapasitas untuk mencintai dirinya sendiri.
Karena kalau dia cinta sama dirinya, dia tidak akan membiarkan dirinya disakiti berulang-ulang.
Gitu. Itu salah satu contoh dalam konteks romantic relationship.
Penting bagi kita untuk memiliki self love atau rasa cinta terhadap diri sendiri.
Selain menghindarkan kita dari rasa tidak nyaman dan gangguan mental.
Praktek self love juga menjauhkan dari hubungan asmara yang toksik. Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.